Warnet deui. Enggak tuh, Pi. Mau ke rumahnya Umakum belajar sama Febri.
Wah, Edward itu baru betul, War.
Om Akum itu jadi tenang kalau Edward tuh jadi teman akrabnya si Febri.
Iya, Om Idoi. Lanjut dulu nya.
Orang tidak boleh pakai emas dikarenakan emas bisa meninggalkan bekas.
Berarti kalungnya itu berat ya, Kang Dadang?
Kok kamu tahu, Doi? Padahal saya belum bilang loh kalau emas ini berat.
Itu berarti salah satu alasan kita dilarang pakai kalung emas.
Karena bisa menimbulkan bekas dan membuat badan kita sakit, Kang Dadang.
Membuat badan kita sakit itu dosa, Kang Dadang.
Luar biasa itu.
100 buat kamu, Idoi.
Makasih, Kang Dadang.
Emas itu bukan hanya bisa menyakitkan badan kita.
Lebih-lebih menyakitkan hati.
Edward ke rumah Febri wae nya.
Baca komik sendirian, ngantuk.
Ke rumah Febri atau ke warnet?
Serius, Nek, ke rumah Febri.
Saja terus terang.
Kalau uang teh kepake.
Uangnya itu masih ada, Pak.
Bapak nggak usah khawatir.
Idan taruh di temen.
Kerja sama bisnis, Pak.
Bisnis sate rahasia, Pak.
Kalau Idan ceritain sekarang.
Atau bisnis apa lagi, Idan?
Duit bapak teh cuma 1 juta.
Nanti Idan ceritain ya, Pak.
Sekarang Idan mau nemuin temen.
Bagaimana kabar motor baru kamu?
iya kan idan

Pokoknya aku nggak mau pulang.
Kalau kita nggak boleh ngomongin kejelekan orang, ya nggak seru atuh.
Masa ngomongin kebaikan orang aja, males bener.
Sebetulnya mah bingung.
Kamu gak punya kebaikan gitu loh.
Kamu kenapa sih, Dang, ngeledekin saya terus? Hah?
Kita ngumpet di belakang jendela, dia nyariin kan? Iya kan, Doi? Iya kan, Doi?
Salah satu kebaikannya orang sombong itu.
Dia tidak pernah membicarakan kejelekan orang lain.
Karena yang dia bicarakan dirinya terus.
Salam. Salam. Edward. Salam.
Mau ke rumahnya Umakum belajar sama Febri.
Wah, Edward itu baru betul, War.
Om Akum itu jadi tenang.
Kalau Edward tuh jadi teman akrabnya si Febri.
Yum, assalamualaikum.
Saya mah takut kalau kamu udah mulai berpikir ini bener.
Kita berdua, kamu gak usah mikir ya. Bukan.
Aku marah ya sama saya.
Saya juga gak ngerti.
Tiba-tiba dia melotot ke kamu.
Kesambet, doi, kesambet.
Kok sambit sih?
Begini rasanya hidup gak punya harapan.
Kita mah pingin anak gadis kita cepat menikah.
Tapi kita takut nanti ditinggalin.
Takut anak kita disia-siain.
Pusing punya anak perempuan.
Mau anak laki-laki apa anak perempuan?
Anak laki-laki saya aja takut sama istrinya.
Lebaran aja nggak datang mak nengokin saya.
Nanti kalau si Dedeh menikah.
Apa mak ke panti jompo?
Ntar lagi si Dedeh pulang dikira ngomongin dia.
Mak minta peyek, Mak.
Semua manusia teh punya kekurangan.
Tapi manusia yang punya perilaku buruk.
Sama artinya tidak punya kelebihan apa-apa.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Tadi Entut ngaji kan, Pak?
Saya memangnya tidak pamit sama kamu?
Pamit sih, Pak, tapi kok belum pulang ya?
Pulangnya mah sudah dari tadi.
Yaudah kalau gitu.
Saya permisi ya, Pak.
Ke mana sih Tuti?
Ngelayap dulu kali ya.
Kamu teh kenapa, sob?
Habis ketemu si Dede malah sedih.
Saya bukan sedih, Kang.
Saya nggak paham apa yang diomongin sama Dede cantik.
Saya mesti mikir serius.
Pacaran mah memang gitu, sob.
Dede cantik bilang.
Kalau saya udah kerja, baru bisa ngomongin hal hal yang serius.